Jemaat gereja di sebuah desa di Polandia Minggu pagi waktu setempat dikejutkan oleh suara ledakan rudal dari sebuah pangkalan militer Ukraina.
Pihak Rusia dilaporkan menembakkan sekitar 30 rudal ke pangkalan Yavoriv dan menewaskan 35 orang di fasilitas tersebut.
Jemaat di desa Wielkie Oczy, Polandia yang berjarak sekitar 2 km dari perbatasan Ukraina Minggu siang.
Memadati gereja setempat setelah terdengar suara rentetan ledakan pada pagi harinya.
Jumlah anggota jemaat yang menghadiri misa siang terlihat lebih banyak daripada biasanya.
Kecemasan terlihat di raut wajah sebagian anggota jemaat saat mereka sedang beribadah.
Jemaat berharap situasi di Ukraina segera kondusif.
Seorang anggota jemaat menceritakan bagaimana dia dikejutkan oleh suara ledakan.
Obudził nas za 10 piąta huk, tak jakby ktoś, cześć, do drzwi chrymał. Mówię do męża,
pregnant américa sulit sekitar tiga puluh empat men approach a portal seccah beberapa meter
Mąż wstał. Mówi, a na niebie łuna jest. Koleżanka zaraz też, sąsiedzi się
Pagi waktu setempat, pasukan Rusia membombardir pangkalan militer Ukraina di Yavoriv yang terletak
Sekitar 25 km dari perbatasan Polandia-Ukraina. Sedikitnya 35 orang dilaporkan tewas dan 134 orang terluka. Sebagian besar korban yang terluka dibawa ke sebuah rumah sakit di Novia.
Militer tersebut.

Пункт подготовки и боевого слаживания иностранных.
Перед отправкой в районы боевых.
А также база хранения поступающего от зарубежных стран.
Вооружения и военной техники. В результате удара
Уничтожены до 180 иностранных наёмников и крупная партия.
Sebelum digempur Rusia.
Pangkalan militer Yavoriv.
Yang juga dikenal dengan nama
Pusat Penjaga Perdamaian dan Keamanan Internasional.
Telah lama digunakan untuk melatih pasukan militer Ukraina.
Dengan instruktur yang
dari pangkalan militer rusia
pembangunan militer rusia
menempatkan pangkalan militer
Ke NATO.
Tempat ini bahkan sempat menjadi
Tuan rumah latihan perang NATO.
Fasilitas tersebut telah lama dikeluhkan.
Oleh Rusia dan mereka menuntut Ukraina.
Meninggalkan ambisi mereka bergabung dengan NATO.